Sementara itu, PT Angkasa Pura II akan menggelontorkan dana senilai 375 miliar rupiah untuk membangun 4 hotel di Bandara Internasional Soekarno-Hatta dan Kuala Namu.
Pembangunan hotel ini akan dikerjakan oleh anak usaha PT Angkasa Pura, yaitu PT Angkasa Pura Properti.
Kepada cnnindonesia.com, Direktur Utama AP2 Muhammad Awaludin mengungkapkan pembangunan hotel tersebut dijajaki melalui kerjasama dengan Hotel Indonesia Group yang merupakan gabungan dari tiga perusahaan.
Pembangunan hotel ini didasari pada pertumbuhan industri penerbangan yang berdampak pada semakin banyaknya jaringan penerbangan sehingga permintaan hotel di bandara juga akan meningkat.
Awaludin menjelaskan dana senilai 315 miliar akan digelontorkan untuk pembangunan hotel di Bandara Soekarno-Hatta. Sedangkan sisanya 60 miliar untuk pembangunan hotel di Bandara Kuala Namu.